Dia adalah orang yang telah menolongku dari Dewi Lanjar dan pasukannya.
Aku harus berterima kasih kepadanya.
Terima kasih telah menolongku.
Kalau boleh tahu,
Siapa Kisanak sebenarnya?
Apa maksud Kisanak? Kurang ajar.
Dia mampu mengalahkan Dewi Lanjar.
Dia bukan orang sembarangan.
Aman.
Tolong lindungi semua penduduk.
Aku akan menghadapinya.
Ayo. Hati-hati, Kak Rara.
Apa maumu sebenarnya?
Kau adalah Adiana Reswari.
Kau akan melahirkan raja di masa depan.
Akan menjadi istriku.
Aku saja tidak tahu namamu siapa.
Sepertinya aku pernah mendengar nama itu.
Cuma ada satu jurus di muka bumi ini.
Yang bisa mengimbangi jurus Patrayitma tingkat 10.
Yaitu jurus pencabut roh.
Jurus pencabut roh itu diturunkan di muka bumi ini.
Dengan menyembah.
jurus yang berhati hati
Jurus itu mampu mengeringkan segala sesuatu yang basah.
Di muka bumi ini.
Dan segala sesuatu yang mengalir.
Jurus itu dapat mengeringkan lawanmu.
Dengan menghabiskan darahnya perlahan-lahan.
Benar-benar jurus yang sangat menyesatkan.
Apakah ada orang yang menguasai?
Jurus pencabut roh itu.
Orang terakhir yang aku ketahui.
Adalah Layung Kandaga.
Jurus yang mampu menyerap segala yang basah.
Kekeringan di tempat ini adalah akibat jurus itu.
Jurus sesat itu.
Yang menyebabkan tempat ini kekeringan.
Yang menebarkan penderitaan.
Dan perpecahan kepada penduduk.
Yang tidak berdosa.
Kau tidak sebodoh yang aku duga.
Kau sudah tahu kan kesaktianku?
Maka dari itu jangan membantah.
Penderitaan dan perpecahan kepada penduduk yang
Duga, kau sudah tahu kan kesaktianku? Maka dari itu.
Ikuti kemauanku. Kau harus jadi istriku. Tidak. Ayo cepat.
Sihirmu tidak akan bisa menyelamatkanmu.

siirmu tidak akan bisa menyelamatkanmu
Kalau memang tanah.
Dan air tidak bisa membunuhmu.
Aku punya satu cara lain.
Aku yakin itu kelemahanmu.
Aku memang.
Punya banyak kelemahan.
Tapi aku semua serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku akan mengikuti perintahmu.
tujuh puluh lima renteng dari
setelah k opened
setelah k opened